Di kawasan permukiman padat penduduk di Jalan Petojo, Jakarta Pusat,
Terselip sebuah stadion sepak bola legendaris yang dikenal sebagai Stadion VIJ.
Stadion yang dibangun bahkan sebelum Indonesia merdeka pada tahun 1928 ini.
Menyimpan banyak sejarah.
Antara lain menjadi tempat lahirnya Persatuan Sepak Bola Jakarta atau Persija.
Meski kini tidak digunakan lagi oleh Persija,
Stadion yang didirikan oleh Muhammad Husni Thamrin ini tetap berdiri.
Sebagai sarana olahraga masyarakat sekitar.
Di bawah pengelolaan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Stadion VIJ hingga kini masih berdiri kokoh di tengah permukiman masyarakat di Jakarta.
Bahkan uniknya tembok selatan pagar stadion ini.
Berbatasan langsung dengan gedung.
yang dikawal oleh stadion vij
Pertokoan di daerah ini.
Namun sayangnya ada yang menarik perhatian saya.
Yaitu kondisi rumput di lapangan ini yang sudah banyak gundul seperti ini.
Membuatnya terkesan tidak terawat.
Namun setelah mencari tahu lebih lanjut,
Ternyata memang rumput di lapangan ini tidak bisa ditanami rumput yang baru.
Untuk menjaga keasliannya karena Stadion VIJ.
Khususnya lapangan ini telah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Dari salah satu stadion tertua di Jakarta.
Kita berpindah ke stadion terbaru.
Yang didirikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yakni Jakarta International Stadium.
Stadion yang selesai dibangun pada tahun 2022 ini.
Dapat menampung 82.000 penonton.
Atau 164 kali lebih banyak dibanding Stadion VIJ.
Yang hanya bisa menampung 500 penonton.
Inilah wajah baru Stadion Jakarta.
Jakarta.
Jakarta International Stadium menjadi stadion pertama di Indonesia.
Dengan sistem atap buka tutup sehingga bisa digunakan.
Walaupun cuaca terik dan hujan.
Nah, selain itu ada yang menarik juga.
Yaitu yang di samping saya ini adalah rumput di lapangan ini.
Menggunakan sistem hybrid turf.
Sehingga rumput di lapangan ini bisa digunakan hingga 1.000 jam pertandingan.
Kalau dibandingkan dengan stadion lain atau rumput pada lapangan biasanya,
Hanya bisa digunakan 300 jam pertandingan saja.
Secara keseluruhan, JIS memiliki infrastruktur berstandar.
Federasi Asosiasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Di antaranya memiliki dua lapangan latih, ruang pemanasan, dan ruang jumpa pers.
Bahkan, JIS memiliki fasilitas yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Warga DKI Jakarta bangga dan mengapresiasi berdirinya JIS.
Namun, ada juga yang menyarankan agar pemerintah
Tidak melupakan stadion lama di Jakarta yang terbengkalai.
Bukan hanya sepak bola, mungkin olahraga lain juga maju seperti voli.
Apalagi sekarang ini kan sudah ada stadion baru ya.
Itu saya lihatnya juga wah juga stadion itu.
Seperti salah satunya kita bisa lihat JIS salah satunya.
Itu kan bagus banget gitu kan, standarnya internasional.
Tapi sayangnya mungkin untuk pemerintah sarannya nih ya.
Perlu juga sih memperhatikan beberapa stadion-stadion yang lama.
Jadi fokus juga untuk revitalisasinya.
Jadi kalau dulu kan kita terkait infrastruktur masih sangat kurang dibandingkan dengan di luar negeri ya.
Tapi sekarang pemerintah sepertinya memperhatikan sekali terkait infrastruktur.
Baik itu stadion maupun fasilitas untuk training center.
Kemegahan JIS memukau banyak orang.
Namun, ahli tata kota dari Universitas Trisakti, Yayat Supriyatna mengingatkan pemerintah.
Agar meningkatkan kreativitas sehingga JIS selalu ramai.
Dengan demikian, JIS akan menjadi monumen hidup dan identitas DKI Jakarta.
Stadion berstandar internasional tersebut juga harus bisa meningkatkan nilai ekonomi daerah dan masyarakatnya.
Sementara itu, stadion lama wajib direvitalisasi agar tetap bisa menjalankan fungsi bangunan dan fungsi ekonomi.
Jadi kita kalau membangun sesuatu itu yang kita tanamkan adalah fungsi bangunan, fungsi tetap, fungsi bangunan.
Yang bisa menanamkan nilai.
Nilai apa? Nilai misalnya sejarah, nilai motivasi, nilai semangat.
Tapi juga bisa ditambahkan dengan fungsi ekonomi.
Nilai ekonominya apa yang dikembangkan.
JIS yang kita banggakan menjadikan Jakarta berwajah baru.
Namun, warga berharap stadion lama, apalagi yang bernilai sejarah, tak dilupakan karena tergerus zaman.